Dia memiliki Farah.
Dan sekarang dia memiliki kamu.
Jadi lepas Kamila.
Enggak, Mila.
Mila nggak mau, Pak. Mila.

Papa tolong jangan pergi, Pak. Tolong jangan tinggalin Kamila, Pa.
Mila bisa menjelaskan semuanya sama Papa.
Cukup, Kamila, cukup.
Jangan sebut saya dengan panggilan itu lagi.
Apa buktinya kalau saya benar-benar papa kamu?
Kamu nggak bisa jawab kan?
Kenapa kamu sebut saya papa?
Kamu pergi dan lupakan saya.
Mila memang nggak tahu sekarang mana yang benar, mana yang salah.
Mila memang nggak tahu, Pak.
Tapi, Pa, justru karena itu Papa harus bantu Mila.
Papa bantu Mila untuk membuktikan kalau Mila ini benar-benar anak kandung Papa ya, Pa.
Semua buktinya sudah jelas, Kamila.
Kamu sudah lihat sendiri.
Kamu nggak usah terlalu banyak berharap.

Masih ada satu bukti lagi.
Kalau ternyata hasil tes ginjal Kamila itu cocok dengan papa.
Berarti Mila ini memang anak kandung Papa.
Tapi sayangnya sekarang hasil tes itu ada di dokter Effendi.
dan kita harus ketemu sama dokter effendi pak
biar dokter effendi juga bisa menjelaskan semua masalah ini pak
Biar Dokter Effendi juga bisa menjelaskan semua masalah ini.
benar riz masih ada satu bukti

Kamu jangan pesimis.

Jadi kamu sendiri belum yakin kan?
Kalau akta kelahiran dan buku nikah itu milik Dokter Effendi?
Belum, Pak. Mila belum yakin.
Jadi Papa juga nggak yakin kan?
Kalau kamu sendiri belum yakin.
Waktu makan siang tadi,

Itu tandanya kamu sudah berniat untuk menunjukkan semuanya sama saya.
Kamu mau menceritakan semuanya pada saya.

Sikap kamu itu membuat semuanya makin jelas buat saya. Bahwa
Kamu memilih Effendi daripada saya.
Dan kamu menyuruh saya untuk memilih.
Mempertahankan kamu atau meninggalkan kamu.
Dan saya sudah memilih Kamila.
Saya meninggalkan kamu.
Enggak, Mila nggak mau lepasin Papa. Mila.
Lepasin Papa.
Kamila, kamu itu anaknya Dokter Effendi, bukan anak saya. Lepas!
Mila nggak mau lepasin Papa.
Dengerin Mila, Mila nggak mau lepasin Kava. Kamu sadar.
Mila.
Kenapa kan terus mikirin saya?
Saya baik-baik aja kok.
Kamu itu lebih pantas menjadi anaknya Dokter Effendi.
Dia itu pria yang baik.
Dia membanggakan semua orang.
Dia orang baik.
Dia selalu unggul dalam segala hal dibandingkan saya.
Ibu saya sangat membanggakan dia.
Dan sering membanding-bandingkan dengan saya.
Satu-satunya kemenangan saya dari Dokter Effendi itu adalah.
Tapi saya salah. Saya kalah.
Dia memiliki Farah.
Dan sekarang dia memiliki kamu.
camilla tetap ada papa papa ada papa tetap papa camilla
Kamila, Regina.
Effendi, bukan anak saya.
Kamila nggak mau, Ma.
kamu adalah anak papa
kamu adalah anak papa
kamu adalah anak papa
kamu adalah anak papa
Haris, aku tahu kamu sangat terpukul dengan kejadian ini, Riz.
Tapi aku mohon, kamu jangan siksa Kamila seperti itu.
Kasihan dia, Haris.
Di mana rumah Dokter Effendi itu?
Di mana, Ras?
Tolong jawab aja.
Di mana dia tinggal?
Aku nggak tahu sekarang itu dia ada di mana, Riz.
Kenapa sih kamu gak mau kasih tahu? Kenapa kamu sembunyikan dari aku?
Haris, untuk apa aku sembunyikan dia dari kamu?
Candy tuh lagi nggak ada di Jakarta.
Dia lagi keluar kota ketemuin ibunya yang lagi sakit, Riz.
Dan aku nggak tahu alamat luar kotanya di mana, Riz.
Kamu jangan emosi begini, Riz, ya.
Kalau Kamila itu benar anaknya Effendi.
Berarti ya semua yang dikatakan Farah itu benar.
Bahwa dia sudah menikah.
Dan dia menggugurkan darah dagingku, anakku.
Dan itu semua karena kesalahan aku, karena kebodohan aku.
Haris, kamu jangan menyimpulkan hal yang belum pasti, Riz.
Kan kita belum dengar apa kata dokter Effendi.
Aku mohon tuh kamu jangan emosi, Riz.
Haris, menurut aku, apa yang dikatakan Kamila itu benar.
Dia adalah anak kamu, Riz.
Kalau memang dia bukan anak kamu.
Untuk apa Farah kasih nama Regina Putri di belakang nama Kamila, Riz?
Dan kamu sadar gak sih, Ri?
Selama ini, kamu dan Kamila itu mempunyai ikatan batin yang sangat kuat, Riz.